Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman wartawan yang saya banggakan.
Tadi saya bersama Pak Menteri Perhubungan baru saja mengadakan rapat koordinasi.
Untuk evaluasi beberapa hari terakhir.
Proses penyeberangan dari Merak ke Bakahuni dan sebaliknya.
Dalam rangka pelayanan mudik tahun 2000.
Alhamdulillah, berdasarkan hasil evaluasi yang kami lakukan.
Penanganan penyeberangan pada hingga saat ini berjalan sangat lancar dan sangat baik.
Oleh sebab itu saya selaku koordinator.
Presiden untuk mengkoordinasi kegiatan pelayanan mudik tahun 2024 ini.
Dengan Pak Menhub mengucapkan terima kasih.
Terutama kepada yang telah mendapatkan kepercayaan untuk menungguin.
Memastikan bahwa pelayanan di sini dengan baik.
Yaitu antara lain Bapak Kapolda, Pak Kapolda Banten.
Kemudian Bapak Gubernur tentu saja.
Dan juga dari pihak.
Pokoknya semualah yang telah betul-betul berjibaku untuk mensukseskan kegiatan ini.
Saya ingin sampaikan beberapa hal yang mungkin perlu diketahui oleh publik.
Jadi kita akan mengambil kebijakan.
Nanti kapal dari Merak ke Bakauheni itu hanya ngedrop penumpang.
Dan langsung kembali ke Merak untuk mengangkut penumpang.
Jadi tidak ada lagi skema.
Kemudian untuk yang membongkar dan muat.
Itu hanya dari Ciwandan ke Bakahuni.
Kapal yang akan menurunkan penumpang.
Sekaligus juga akan mengambil penumpang dari Bakahuni.
Itu adalah yang nanti dari Ciwandan.
Sementara yang dari Merak khusus untuk ngedrop saja.
Kosong balik untuk ngisi kembali. Ya.
Tentu saja ini akan kita lihat nanti perkembangannya.
Karena mengingat, mengantisipasi situasi yang telah sekarang perkembangannya.
Karena angka penyeberang ini mengalami kenaikan yang sangat drastis.
Pak Kapolda melaporkan ada kenaikan 65.
Pasti tentu saja di dalam pelayanan kita pasti akan ada perubahan.
Jadi jangan dibanding misalnya dengan tahun lalu.
Karena tahun lalu itu jumlahnya tidak sebanyak sekarang.
Ada antrian di jalan tol.
Itu semata-mata jangan sampai nanti terjadi.
Justru mengganggu atau menyumbat.
Upaya kita untuk mengelola penumpang yang ada di pelabuhan ini.
Dan saya rasa tidak akan berlama-lama.
Sehingga mereka bisa segera dimasukkan ke pelabuhan.
Dan bisa kita berangkatkan.
Juga dari Pak Dirjen Darat.
Hubdat nanti mungkin juga akan bisa memberikan.
Tambahan-tambahan informasi yang selanjutnya.
Sekali lagi terima kasih atas kerjasamanya dengan rekan wartawan selama ini.
Mohon disampaikan apa yang sangat penting.
Yang perlu diketahui oleh para pemudik.
Agar mereka betul-betul berita.
Bapak, saudara-saudara bisa dijadikan referensi.
Dijadikan rujukan oleh para pemudik.
Justru berasal dari apa yang telah.
Rekan-rekan beritakan di media yang ada.
Selanjutnya ke Pak Menhub.
Tidak bisa dilayani secara.
Dan insya Allah dengan kedatangan.
Cara bertindak yang disampaikan oleh.
Apa yang disampaikan oleh Pak Menko.
Adalah usulan dari Pak Kapolda.
Sehingga mereka juga mendapatkan layanan.
Hanya 15 menit langsung ke sana.
Tadi kami ada kesepakatan dengan Kapolda.
Yang harus kita lakukan.
Kita mentolerir beberapa odol.
Jadi semua odol itu tidak terkecuali.
Kita akan pinggirkan mereka untuk.
Dan ada ekspektasi dari.
Yang maunya ke Bakauheni.
Mana yang harus kita lakukan kepanjang.
Saya pikir kita bisa memilah-milah.
Penumpang yang ingin panjang.
Hampir 1 jam perjalanan naik motor.
Saya lagi mencari kapal yang bisa.
Akan kita lakukan itu kita koordinasikan.
Understanding di antara kita itu baik.
Apresiasi kepada rekan-rekan.
Dengan keadaan ini tidak perlu panik.
Karena kita sedang melayani masyarakat.